Yang sekaligus menjadi pusat kegiatan ekonomi nasional, politik, dan kebudayaan.
Dan barometer Indonesia di mata dunia internasional. Daerah Istimewa
Ya menyentilnya kan ketika pesertanya udah pada pergi.
Jadi pesertanya udah pada pergi.

Tetapi dari evaluasi yang kami lakukan.
Salah satu aspek mengapa revolusi mental itu juga mengalami hambatan.
Karena saat itu ada yang menyalahgunakan hukum.
Melalui Jaksa Agung sebagai instrumen kekuasaannya.
Nah, sehingga itu seharusnya sebelum menyampaikan kepada publik.
Melakukan otokritik terlebih dahulu.
Melihat ke dalam.